Ini salah paham, Mak.
Oh, jadi lu bukan manggil gue?
Makin nambah salah pahamnya, Mak.
Pak Muhyiddin nggak ngukur tanahnya Maipa.
Tapi ngukur tanahnya sendiri.
Lu tuh dengarnya dari siapa?
Jangan salah jawab, Mas.
Tuh orang lagi enak-enak ngukur.
Gue udah ngumpet-ngumpet.
Eh, si Jono nongol.
Ya ampun, Bang.
Buat ngebangun gitu.
Orang pegadaiannya pakai seragam.
Pakai tulisan lagi di sininya.
Gimana kalau gadein mobil aja, Pak?
Ntar mobilnya ditahan.
Ya pasti ditahan mobilnya.
Ada pegadaian yang mobilnya itu nggak perlu ditahan.
Cuman surat-suratnya aja.
Nih, gue tuh udah sering banget ngegade emas.
Yang ditahan tuh emasnya, bukan suratnya.
Biar si Empi jelasin dulu.
Cuman kalau misalkan mobil tuh beda.
Cuma BPKB-nya aja yang perlu ditahan.
Kalau gadein mobil kan paling dapat berapa sih?
Kalau gitu perhiasan lo aja gadein.
Ntar ketahuan orang malu.
Perhiasan lu itu yang dipakai nggak digadein.
Bukan gitu, Abah.
Ntar kalau bayarnya ke sono. Kelihatan orang malu.
Ribut amat sih.
Udah biarin ntar gue yang gade di tempat langganan gue.
Kalau gitu kita di tempatnya aja.
Iya.
Sudah sampai, Mister.
Same, same, sir.
Ke mana sih si Muram?
Jangan-jangan dipatok ular, Mat.
Pak RW.
Yo, lu periksa ke dalam.
Iya, Pak RW.
Jangan-jangan dia pulang lewat jalan belakang.
Uram.
Nggak ada, Pak RW. Udah saya panggil-panggil. Iya, gua denger lu manggil-manggil. Kalau cuma.
Manggil, nggak usah dari sana. Dari sini juga bisa, yo. Oh. Udah terserah dia aja dah.
Nambah hansip malah nambah repot. Ini gara-gara lu sih nyuruh gua jadi RW.
Sisa uang tadi mana? Sisa apaan? Kembalian 200 ribu yang tadi duitnya Oma.
Ntar gua aja yang ngembaliin ke Oma. Kebangetan lu, malu-maluin. Udah gede.
Masih aja suka ngelecehin.
Oma. Gua yang ngasih ke Oma, lu yang ngasih ke Oma. Bedanya apa sih? Udah buruan naik.
Duit 200 ribu aja, lu nggak percaya sama gua. Emang enggak. Sini gua. Ah.
Buruan. Buruan, lama. Bentar, sabar.
Kamera baru. Udah sini gue yang bawa aja.
Bonyok, kamu teh lari-lari pasti ada kabar yang bikin geger ya? Tin, Maipah, beneran?
Nyerang kenapa?
Dengar katanya Bang Muhid mau ngukur tanah Maipah.
Udah keterlaluan tuh si Muhid.
Minta dihajar kali.
Di kebun Bang Muhid.
Emangnya kamu tahu Tina teh nyuruhnya apa?
Tapi kamu kan nggak tahu ada urusan apa.
Ntar aja tuh ngejelasinnya ke Pak RW.
Bang Muhid sama Maipah teh berantem.
Cepetan kasih tau Pak RW.
Apakah daripada gerangan persoalan?
Makannya. Maipah berantem sama Bang Muhid.
Pasti salah sangka.
Kan memang selalu itu yang selalu jadi masalah di kampung Tanah Baru ini.
Salah paham, salah sangka, jadi geger.
Mak Ipa pasti nyangka Pak Muhid ukur tanah Mak Ipa.
Kita berangkat. Berlanjut.
Kan, lu tuh nggak usah ikut. Lu kan lagi hamil. Biar gua aja yang berantem.
Sala paham, Ma'.
Oh, jadi lu bukan manggil gue?
Makin nambah salah pahamnya, Mak.
Pak Muhyiddin nggak ngukur tanahnya Maipa, tapi ngukur tanahnya sendiri.
Lu tuh dengarnya dari siapa?
Jangan salah jawab, Mas.
Nanti salah paham lagi.
Saya nggak dengar dari siapa-siapa, Ma.
Kalau lu nggak dengar dari siapa-siapa, dari mana lu tahu?
Sabar, Mak. Jangan dipotong dulu.
Iya, Mak, ntar salah paham lagi.
Saya dengar sendiri, Mak.
Saya lihat sendiri.
Saya ke sana, Mak.
Di kebunnya Pak Muhyiddin.
Waktu Pak Muhyiddin ngukur tanahnya, Ma.
Jadi bukan ngukur tanah gue.
Bukan daripada adanya, Mak.
Ya udah kalau gitu.
Yaudah kita pulang aja yuk, Mak.
Udah, makasih ya.